Dengan ini mengukuhkan.
Tim Indonesia untuk SEA Games ke-31.
Di Kamboja tahun 2000.
Total ada 599 atlet.
Untuk 31 cabor yang diikuti.
Kontingen Indonesia telah ditetapkan.
Mengumandangkan Indonesia Raya di tanah Kamboja.
Angka ini lebih banyak dibandingkan
Dengan keikutsertaan Indonesia di SEA Games.
Vietnam tahun lalu, di mana Indonesia.
Memberangkatkan 499 atlet.
Lalu, apa sebenarnya
Target Indonesia untuk SEA Games.
Kamboja di tahun 2023 ini?
Pribadi sebenarnya kan emang memang.
Persiapan tim kontingen Indonesia.
SEA Games ini sudah dilakukan.
Setahun sebelumnya ini kan.
Jadi kita meneruskan, tetapi kemarin kita langsung.
Gerak cepat untuk
Menyisir semua persiapan.
Dan juga turut.
Yang gabungan dari KONI, KOWI.
Kemenpora dan para pakar.
Ya, alhamdulillah target pribadi kita.
Adalah minimal mempertahankan.
Bismillah melesetnya ke atas.
Nah, memang kalau bicara target,
Sejak awal Indonesia tidak memasang target.
Terlalu tinggi untuk SEA Games di tahun ini.
Paling tidak bisa sama dengan pencapaian.
Di Vietnam tahun lalu.
Tapi tidak demikian dengan Pak Presiden kita.
Pada saat acara pelepasan atlet kemarin,
Presiden meminta kontingen Indonesia.
menggondol lebih dari enam puluh sembilan medali emas
artinya lebih banyak dibandingkan

Artinya lebih banyak dibandingkan.
Dengan pencapaian di Vietnam tahun
2022 lalu.

Dan peringkat kita di peringkat ke.
Lebih dari itu.
Saya minta emasnya di atas 61.
Peringkatnya juga di atas 3.
Pilihannya hanya ada dua.
Peringkat 1 atau peringkat 2. Ya, kita doakan saja semoga.
Kontingen Indonesia bisa mencapai prestasi.
Tertinggi di SEA Games ke-32 di Kamboja tahun 2023. Namun sayangnya untuk mencapai hal itu, para
Ini seperti panahan, menembak, dayung, kano, catur, dan beberapa olahraga lainnya.
Tapi kita sebagai masyarakat tetap perlu mendoakan untuk para atlet bisa mencapai hasil yang terbaik untuk Merah Putih.
Target 60 medali emas sebenarnya berada di bawah capaian kontingen Indonesia di perhelatan sebelumnya di Vietnam.
Di mana kontingen Indonesia mampu membawa 69 medali emas ke tanah air.
Beberapa cabor andalan seperti dari cabor bela diri, atletik, balap sepeda, bulu tangkis, hingga angkat besi.
Diharapkan masih menjadi lumbung medali bagi kontingen Indonesia.
Lebih dari 2 minggu, atlet terbaik Indonesia akan berjuang untuk memberikan hasil maksimal bagi Merah Putih.
Kita doakan Indonesia bisa meraih hasil terbaik demi kejayaan olahraga nasional.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Jakarta.